Oke, Anda merayakan tahun baru di mana malam tadi?
Apakah di rumah atau mungkin juga di alun-alun kota.
Beberapa ada yang bertemu sama teman-temannya.
Apa, barbekyuan, bakar-bakar steak dan.
Wah, pokoknya seru lah ya.
Semua orang punya cerita yang menarik ketika tahun baru.
Termasuk juga pemirsa saat open house Presiden Joko Widodo di Yogyakarta.
Ada tiga orang gadis asal Madiun yang berhasil merayakan tahun baru bersama Presiden.
Ini niat banget mereka.
Bahkan mereka dipersilakan menginap di Istana Kepresidenan Yogyakarta.
Awalnya, tiga gadis yang berasal dari Madiun, Jawa Timur ini berencana menginap di halaman masjid.
Setelah selesai merayakan tahun baru di kilometer 0,
Tiba-tiba mereka diminta anggota Paspampres masuk kembali ke Gedung Agung.
Nah, mereka ini langsung dipersilakan menginap di Wisma Negara, kamar nomor 0.
Mereka berpelesir ke Yogyakarta dari Madiun hanya berbekal uang saku Rp150.000 dan satu setel baju ganti.
Mereka adalah tiga dari puluhan orang yang diperkenankan masuk oleh anggota Paspampres.
Ini tahun 2018 mungkin peruntungannya akan lebih baik lagi nih pertanda ya.